Korban dan keluarganya sempat menyampaikan ke puskesmas.
Baik, jadi sebelum kejadian memang korban dan keluarganya.
Sempat menyampaikan ke puskesmas terdekat, yaitu Puskesmas Ranca.
Terkait dengan perubahan perilaku dari suaminya atau si pelaku ini.
Jadi memang beberapa hari terakhir kondisi kejiwaan dari pelaku ini.
Memang ada perubahan yang signifikan, gampang marah, berubah-berubah.
Dan itulah yang menyebabkan istri pelaku atau si korban sendiri.
Sempat melaporkan ke puskesmas untuk ditindaklanjuti.
Dan petugas puskesmas sempat berkunjung ke rumah pelaku.
Dan memberikan semacam obat penenang.
Dan juga menyampaikan kepada keluarga pelaku dan bahkan istri korban.
Untuk mengupdate perkembangan perilaku si pelaku ini.
Tapi kemudian sampai kejadian tidak ada update dari pihak keluarga.
Sampai kemarin ada terjadi pembunuhan dan mutilasi.
Oke. Bagaimana ceritanya ketika akhirnya polisi menangkap pelaku?
Betulkah pada saat pembunuhan dan juga mutilasi
Ini terjadi pagi hari di jalan kampung dan seperti apa ceritanya, Pak?
Ya betul, sesaat setelah melakukan pembunuhan dan mutilasi.
Pelaku ini berdasarkan informasi yang kami dapatkan dan saksi-saksi.
Sempat berusaha untuk bunuh diri.
Dan itu terkonfirmasi dengan ada beberapa luka di tubuh pelaku sendiri.
Kemudian ada luka tusukan di betis sebelah kanan belakang. Jadi
Si pelaku ini memang berusaha juga untuk mengakhiri hidupnya.
Kemudian pelaku bisa diamankan oleh petugas kami, anggota kami di lapangan.
Pak, ini kabarnya juga pelaku setelah melakukan pembunuhan dan mutilasi istrinya.
Pelaku berinisial T ini sempat juga ingin menjual daging istrinya kepada tetangga.
Berdasarkan informasi dari masyarakat, seperti itu yang berkembang.
Tapi tentu kami akan melakukan pendalaman untuk hal tersebut.
Dan memang ada 3 titik TKP yang berdasarkan hasil olah TKP.
Di mana TKP pertama tempat terjadinya pembunuhan.
Kemudian di TKP kedua itu potongan badan oleh pelaku dibawa.
Pertama di depan rumah warga, kurang lebih 100 meter dari rumah tersangka.
Kemudian di depan pos kurang lebih 200 meter dari TKP awal.
Jadi memang potongan.
Potongan badan ini sempat disebar di 3 TKP.
Kemudian dikumpulkan kembali oleh pelaku di depan rumah salah satu warga.
Yang tadi berjarak kurang lebih 100 meter dari rumah pelaku.
Saat ini pelaku telah ditahan oleh polisi.
Pemeriksaannya sejauh mana Pak sampai hari ini?
Kami sudah melakukan pemeriksaan dan interogasi awal.
Tapi karena kondisi kejiwaan masih belum stabil.
Sementara kami hentikan sambil memantau kondisi kejiwaan yang bersangkutan.
Dan sudah terjadwal untuk hari Senin kami akan dengan dokter jiwa untuk mengevaluasi kejiwaan dari pelaku ini.
Oke, hari Senin nantinya sudah dijadwalkan untuk pelaku bisa berkomunikasi dengan dokter jiwa.
Lalu bagaimana pada saat dimintai keterangan pelaku, betulkah
Kabarnya pelaku juga sempat kerap kali beristighfar.
Terus juga pernyataannya kerap kali berubah-ubah.
Seperti apa, Pak, pada saat pemeriksaan?
Ya betul. Jadi kadang bisa menceritakan kronologis awal kejadian.
Dan karena teriak-teriak pada proses kami menginterogasi dan mengambil keterangan,
Semalam kami hentikan dulu karena kondisi kejiwaan pelaku yang masih labil.
Dan kami kembalikan ke tahanan.
Selain pelaku, saksi siapa saja Pak yang sudah diperiksa polisi?
Ya, sementara pendalaman ke keluarga sendiri sudah ada yang kami periksa.
Juga warga setempat sudah diambil keterangannya, keterangan awal di Polsek Ranca.
Dan petugas dari puskesmas juga kami sudah ambil keterangan singkat, keterangan awal.
Dan juga disampaikan beberapa saksi lain yang mengkonfirmasi kejadian tersebut.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.